Saja kalah. Bagaimana kalau aku melawan Siliwangi? Tidak, Ambu. Aku tidak boleh bersedih. Selama Ambu hidup, aku selalu bikin Ambu bersedih.
Aku berjanji, aku tidak akan bikin Ambu bersedih lagi.
Apa pun akan aku lakukan untuk menyeret Siliwangi.
Aku akan memaksa Siliwangi untuk menguburkan jasad Ambu.
Supaya Ambu tenang Kisanak.
Aku janji aku akan lakukan itu.
Dan sekarang aku harus bertemu Kuncung Hitam.
Dan aku akan minta dia untuk mengajarkan aku ilmu yang sangat tinggi.
Nyiro, Paman, Syekh Guru.
Kita kehilangan jejak mereka.
Ke mana lagi kita harus mencari ibundaku?
kita akan mencari bundaku
Kita akan mencoba mencari bundamu.
Kita harus melakukan penerawangan bersama.
Raden, kau melihatnya?
Sepertinya mereka membentengi keberadaan mereka dengan Raja Gaib.
Waduh, kalau begitu kita tidak tahu di mana keberadaan mereka ya.
Gawat atuh kalau begitu.
Syekh Guru, aku mohon lakukanlah sesuatu. Aku mohon temukanlah ibundaku, Syekh Guru. Nimas, tenanglah. Istighfar.
Kau boleh menangis. Syekh Guru tahu.
Apa kesedihan yang kau rasakan. Mudah-mudahan.
Oleh Allah untuk mencari bundamu.
Dewa Batara. Sekujur tubuh.

Singa semalam hanya.
Biasa. Tubuhku sudah
Tapi aku kini harus lebih berhati-hati karena Martasia bisa menyerang.
Persetan orang yang sudah menghajarku semalam.
Kalau bertemu lagi.
Habisi dia tanpa ampun.
Aku harus menyalurkan tenaga dalamku.
Aku
Aku
aku ke qualidade yang luar biasa karena lenging
Aku

Kepentinganmu berada di sini?
Aku ingin mengambil batu giok.
Sebaiknya kau pergi saja.
Kau tidak akan mendapatkan apa pun di tempat ini.

Kau
Jangan kau binasakan aku.
Akan aku ampuni.
Tapi antarkan aku.
Ke tempat batu giok itu berada.
Aku akan mengantarmu.
Aku memiliki gagasan yang bagus.
Yang sangat begitu luar biasa.
Itu keponakanku.
Aku memikirkan orang yang sangat sakti mandraguna.
Untuk menghabisi Walang.
Sungsang dan juga Kian Santang.
kau tidak akan mendapatkan apapun ditempat ini
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
kau tidak akan menempatkan